Meski gagal meraih target satu medali emas, tim Teqball Indonesia cukup puas dengan pencapaian dua medali perak pada SEA Games 2023 Kamboja.
Indonesia tidak ketinggalan mengirim 4 atlet teqball yang turun dalam 3 nomor pertandingan.
Hasilnya, dua medali perak diraih, masing-masing lewat penampilan Indria Yunita pada nomor tunggal putri dan Yoga Ardika pada nomor tunggal putra.
Meski gagal memenuhi target satu medali emas, raihan prestasi pada SEA Games kali ini disebut cukup memuaskan.
Dengan persiapan yang relatif minim, hasil dua medali perak dianggap cukup membuktikan potensi atlet teqball Indonesia.
Apalagi pada pra SEA Games, tim teqball Indonesia hanya mampu meraih dua perunggu.
Teqball adalah olahraga yang relatif baru diperkenalkan di Indonesia dan juga kawasan Asia Tenggara.
Teqball sebagai cabang olahraga eksibisi pada SEA Games kali ini diharapkan semakin.
Makin populer khususnya di Indonesia.
Belum sesuai target, tetapi pencapaian yang luar biasa, kita bisa menempatkan dua putra-putri kita di final ini.
Harapannya tentu saja bisa untuk istilahnya menyemangati para pemuda di Indonesia.
Bahwasannya teqball ada di Indonesia.
Buktinya kita bisa ikut SEA Games dan mendapat 2 medali perak.